Kita tidak keluar dan membangun manusia salju bersama Rob? Sepertinya itu bagus, sayang. Aku akan pergi dan mengeluarkan peralatanmu dari garasi.
Kita bisa membuat anak salju.
Dia akan menjadi milik kita untuk dicintai, dan kita akan sangat mencintainya.
Itu akan luar biasa.
Lalu Kurt mengeluarkan alat ukirnya.
Rob terus mengambil bola bola salju.
Sementara Olivia masuk untuk membuatkan mereka coklat panas dengan marshmallow mini di dalamnya.
Mereka mulai membentuk boneka kecil itu.
Mereka pertama kali membuat.
Tubuh dengan tangan kecil dan membuat kaki dengan jari kaki kecil.
Ini ayah, mari kita buat kepalanya sekarang.
Ini sangat menyenangkan.
Aku tidak sabar menunggu Snowflake kecil selesai.
Snowflakes, itulah kita akan menamainya.
Kemudian mereka mengukir dagunya dan hidung kecilnya yang lucu, lalu membuat dua mata yang indah.
Dia dengan hati-hati mengukir bibirnya, dan di sanalah dia.
Semua siap dan lengkap.
Hujan salju berhenti.
Dan mengintip menembus awan.
Menumpahkan sinar cahaya pada Snowflake.
Keluarlah sedikit nafas dari mulutnya.
Kurt merasa sangat terkejut.
Rob berteriak keras-keras karena kegirangan.
Ah, ibu, dia hidup.
Rob bahagia ketika matanya melihat bibir Snowflake yang memerah seperti raspberry.
Ketika dia tersenyum pada mereka.
percaya dia menyerah kepada mereka
Olivia berlari keluar untuk melihat apa yang terjadi.
Dan dengan takjub, Snowflake menoleh padanya.
Menurunkan semua salju yang ada di dirinya.
Ya ampun, ini adalah keajaiban.
Para peri sebenarnya telah memberkati kita.
Maka mereka bersuka cita dan masuk ke dalam.
Snowflake tumbuh dengan cepat.
Setiap hari dia akan tumbuh lebih besar dan lebih pintar.
Semua anak kota akan datang dan bermain dengan Snowflake.
Suatu hari, ketika musim dingin berlalu, Snowflake memberitahu ibunya tentang peri bumi dan langit.
Para peri air menungguku, Ibu.
Dan saat matahari bersinar lebih terang, aku akan bergabung dengan mereka.
Kau masih bisa melihatku di tepi sungai sebelum aku pergi.
Oh, Snowflakeku sayang.
Apa yang kau katakan?
Aku tidak akan membiarkanmu pergi ke mana pun.
Tapi ibu, aku harus pergi.
Kau tahu kan kalau aku ini adalah peri dari siklus air?
Tapi jangan khawatir, Bu, aku akan kembali.
Tapi kau akan pergi ke mana, sayang?
Aku akan mengaliri sungai dan mengisi sungai.
Aku akan memberi air untuk semua orang di kota.
Tapi sayang, seperti yang aku katakan, Bu, jangan khawatir. Aku akan kembali.
Kemudian keesokan paginya, Snowflake dan Rob pergi bersama teman-teman mereka untuk bermain di tepi sungai.
Mereka menghabiskan pagi hari bermain game.
Dan menyanyikan lagu-lagu di atas rumput.
Tepat ketika matahari menjadi lebih cerah, Snowflake mulai mencair dan duduk di tepi sungai.
Setelah beberapa waktu, dia meleleh dan beralih menjadi air di sungai.
Hei, ke mana Snowflake pergi? Dia baru saja di sini, kan?
Anak-anak mencari Snowflake, tapi tidak dapat menemukannya di mana pun.
Saat itu Rob mendengar namanya dipanggil.
Kedengarannya seperti snowflake. Aku juga mendengarnya.
Kedengarannya seperti berasal dari sungai.
Mereka berlari ke sungai di mana mereka melihat seorang gadis kecil yang cantik mengembang di air.
Dia adalah Snowflake.
Katakan pada ibu bahwa aku akan segera kembali. Sekarang aku akan pergi dengan peri air.
Merasa bingung, Rob menggaruk kepalanya dan mengangguk dan berlari kembali untuk memberitahu ibunya tentang hal itu.
Sementara itu, Snowflake mengalir di sepanjang sungai dan pergi bersama para peri air.
Pada hari itu, dia akan mengunjungi teman temannya di tepi sungai dan membawa air bagi orang-orang untuk mereka minum dan dibawa pulang.
Terima kasih, anak kecil.
Semua tanah dipenuhi dengan kehidupan yang akan dibawanya dengan air.
Ketika ia mengalir bersama sungai, bunga bunga mulai mekar dan rumput rumput tumbuh lebih hijau.
Burung-burung itu terbang berkicau dan menyanyikan lagu-lagu merdu mereka.
Berbulan-bulan berlalu dan musim panas berada di sudut tempat tanah dipenuhi dengan kehangatan.
Sinar matahari turun untuk bermain, dan anak-anak juga bermain di tepi sungai.
Mereka melompat dan berenang dengan Snowflake ketika dia mengalir dan membawanya sepanjang air.
Rob berenang naik dan turun dan berputar putar di atas air.
Ini sangat menyenangkan.
Sekarang adalah saatnya bagiku untuk naik dengan para peri langit.
Di sinilah aku akan menguap dan.
Aku akan naik ke atmosfer.
Aku akan terbang di udara dan aku akan mengalir bersama angin.
Tapi kenapa kau harus pergi? Tidak bisakah kau tinggal dan bermain?
Kalau aku tidak pergi, maka angin tidak akan bertiup dan bunga-bunga tidak akan bisa diserbuki.
Tidak akan ada udara segar bagimu untuk bernafas.
Jangan khawatir, aku akan segera kembali, Rob.
Lalu, Snowflake telah menguap dan dia naik menuju ke langit.
Mengalir melalui pepohonan dan dia berkeliling meniup angin.
Kurt keluar di halaman, memotong rumput.
Ketika datang angin sepoi-sepoi.
Dia mendongak dan dia terkejut.
Dia melihat Snowflake melayang di udara.
Oh, halo anakku. Olivia, lihat siapa di sini.
Oh, betapa senangnya melihatmu, sayangku.
Oh, betapa menyenangkannya terbang bersama angin.
Aku bisa terbang di langit dengan peri matahari di siang hari dan di malam hari.
Aku bisa meniup pepohonan di hutan ketika burung burung sedang pergi tidur.
Jangan khawatir, aku akan segera pulang, ayah dan ibu.
Hanya beberapa waktu sebelum musim dingin.
Jaga dirimu, sayangku.
Dengan angin sepoi-sepoi, Snowflake terbang ke langit.
Akhirnya, musim dingin telah tiba dan salju mulai turun menyelimuti kota dengan selimut putih.
Ibu, ayah, salju turun, salju turun. Sudah waktunya bagi Snowflake untuk kembali ke rumah.
Akhirnya, ibu sudah membuatkan biskuit untuknya.
Mereka berlari ke halaman untuk menyambut putri kecil mereka, dan saat itu.
Dari salju datanglah Snowflake, tampak lebih tinggi dari sebelumnya.
Dia berlari ke arah orang tuanya dan memeluk mereka erat-erat.
Aku senang sekali bisa kembali.
Oh, Snowflake kecilku, aku sangat senang kau kembali.
Kau tidak akan meninggalkan kami lagi, kan?
Oh, Robi, aku ini adalah perisiklus air.
Dan aku telah dipilih oleh Ibu Alam, sang malaikat bumi, untuk mengisi tanah dengan air sepanjang tahunnya.
Jadi, seiring berjalannya waktu, setiap musim aku akan mengambil bentuk air di dalam siklusnya.
Berasal dari salju ke air yang kemudian menguap menjadi uap air dan kembali turun dalam bentuk salju.
Tapi kau jangan sedih, karena aku akan selalu bersamamu dalam berbagai bentuk sepanjang tahun.
Oh, anakku sayang, ayo masuklah sekarang. Ibu telah membuat beberapa biskuit yang kau suka.
Lalu mereka masuk ke dalam, menikmati teh dan biskuit.
Dan Snowflake terus membawa kebahagiaan ke dalam kehidupan penduduk Doncaster sebagai peri siklus air.